Torik menikah juga. Dapat dua lagi. Nikah.
Ibunya dapat bonus anak.
Kalau tahu begitu, gua
Pasti akan nikah sama dia. Betul, Bos. Tapi nggak apa-apa. Nanti kalau gua nikah sama si Tina, pasti gadis
Itu akan menjadi mimpi, ya kan? Iya. Iya, Bos. Yang penting happy. Tok, tok, tok.
Anak Tina benar-benar cantik.
Kenapa juga baru sekarang aku ketemu sama dia?
Kalau gue tahu Tina punya anak cantik.
Aku pasti sudah membeli anaknya untuk menjadi pacar aku.
Setelah aku nikah sama Tina.
Semua yang ada di rumah itu.
Akan menjadi milik aku.
Cewek cantik itu.